Lebih dari 8.000 supporter timnas memadati Stadion Si Jalak Harupat, Kabupaten Bandung.
Untuk menyaksikan jalannya laga pertandingan antara Indonesia melawan Bangladesh pada Rabu malam.
Para penonton sangat antusias untuk menyaksikan tim Garuda.
Karena laga ini merupakan pertandingan timnas Indonesia pertama dengan penonton di stadion sejak masa pandemi.
Terakhir, tim nasional bermain di depan penonton pada 15 Oktober 2019 lalu.
Sayangnya, atmosfer ribuan penonton itu tidak membawa kemenangan bagi tuan rumah Indonesia yang berada di peringkat 159 FIFA.
Sementara tim tamu Bangladesh berada di peringkat 188 FIFA.
Keduanya bermain dengan hasil imbang 0-0. Kami juga sudah berusaha semaksimal mungkin untuk memulai pertandingan dengan baik sesuai dengan arahan pelatih, tetapi ya inilah sepak bola. Kita tidak bisa memprediksi bahwa walaupun kita bermain di home, kita tidak bisa memprediksi untuk kita harus menang, harus menang. Tetapi kami percaya bahwa coach selalu menekankan kami agar kami.
Permainan dengan hasil imbang timnas asuhan pelatih asal Korea Selatan Shin Tae-yong itu mendapat tanggapan dari para supporter.
Untuk permainan timnas cukup baik, cuman di penyelesaian akhir aja yang kurang, lebih ditekankan lagi untuk permainan tengah mungkin ya.
Itu permainan timnas.
Pertandingannya untung, untung tidak kalah.
Terus pertandingannya menarik tapi kurang greget gitu mainnya.
Laga Indonesia melawan Bangladesh ini merupakan pertandingan pemanasan timnas Indonesia dalam kualifikasi Piala Asia 2017.
Yang akan digelar mulai tanggal 8 hingga 14 Juni mendatang di Kuwait. Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.